Dan untuk update terkini, situasi arus lalu lintas di Brebes Timur, Jawa Tengah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fitria Sungkar.
Di Brebes, Jawa Tengah. Mari kita sapa bersama-sama.
Selamat sore, Fitri.
Bagaimana kondisi lalu lintas di tempat Anda berada sekarang?
Apakah sudah mulai menunjukkan adanya kepadatan atau volume kendaraan?
Di tempat saya berdiri sekarang, yaitu di perempatan exit tol Brebes Timur.
Untuk kendaraan yang menuju tol Brebes Timur sejak siang tadi terpantau semakin bertambah.
Walaupun memang jika dilihat jarak kendaraan satu sama lain masih bisa dibilang cukup jauh.
Dari kondisi berkendara juga masih ramai lancar.
Namun jumlah kendaraan terpantau sepertinya masih banyak dan terus bertambah semakin sorenya hari dan semakin malam.
Dan yang menarik adalah untuk jumlah kendaraan.
Kendaraan yang keluar dari tol exit Brebes Timur juga sebenarnya masih sama.
Dan kita mengingat bahwa di hari kedua Lebaran ini dengan angka kendaraan atau terpantau dari antrian kendaraan yang masih dibilang cukup banyak.
Ini menunjukkan bahwa masih banyak pemudik yang melakukan perjalanan menuju rumah atau ke rumah kerabatnya di berbagai daerah di Jawa Tengah.
Baik, tanpa terasa sekarang sudah hari Jumat, besok Sabtu.
Dan Minggu diperkirakan ada arus balik mudik.
Dan ini ada beberapa upaya untuk mengantisipasi kemacetan dan arus balik ke Jakarta.
Salah satu langkah pemerintah dengan menggratiskan jalan tol ini, bagaimana update lainnya?
Apakah sudah ada upaya-upaya yang dilakukan mulai dari sekarang?
Berbicara tentang rekayasa lalu lintas, memang hingga saat ini belum ada diberlakukan rekayasa lalu lintas.
Mungkin jika yang sudah dilakukan adalah setidaknya kontraflow yang ada di pertigaan titik di mana saya berdiri saat ini.

Penumpukan. Dan selain itu untuk juga perlu diingat, tadi juga disebutkan oleh Anda Olivia, bahwa jika terjadi kemacetan di titik-titik pintu tol seperti Palimanan ataupun Cikarang.
Rencananya memang jika kemacetan mengular seperti yang terjadi di exit Brebes Timur kemarin hingga 30 km.
Besar kemungkinan bahwa dari operator tol akan menggratiskan biaya keluar tol tersebut.
Baik, Fitriah Sungkar.
Terima kasih laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Melaporkan langsung dari Brebes, Jawa.